Mbak, saya benar-benar minta maaf, Mbak. Saya sama sekali nggak sengaja tadi, Mbak. Maaf? Lo mau minta maaf? Lihat sekarang. Gara-gara lo laptop gue jadi rusak. Saya tahu, Mbak. Makanya saya sangat-sangat menyesal, Mbak. Saya minta maaf. Nyesel? Lo nyesel? Gue nggak mau tahu. Nggak ada, Non.
Ada ya, Man. Aku baru aja dapat kalung itu. Tapi nggak tahu kenapa, rasanya kalung itu berharga banget buat aku. Non. Non tadi ke mana? Mungkin kalungnya tadi jatuh di tempat Non pergi kali.

Non ke sana, kita cari lagi.
Kalungnya, ya? Mau banget, Man. Kamu sudah besar sekarang.
Dan sepertinya tujuan Bapak menitipkan kamu ke bude kamu itu terkabul.
Karena Bapak lihat.
Kamu betul-betul menjaga putri almarhum Iksan itu dengan sepenuh hati kamu.
Mas minta aku merawat dan membesarkan si Arman.
Tapi Mas, saya tinggal di rumah majikan saya, Mas.
Kalau ponakan kamu ini sudah tidak punya orang tua.
Kan dia bisa menjadi teman putri majikanmu.
Dan bisa menjaga putri majikanmu nantinya.
Menjaga putri majikan saya.
Mas, tapi buat apa sih Arman jagain Non Zahira?
Udah, begitu aja.
Kamu lihat sendiri kan?
Aku ini sekarang sudah cacat.
Mana mungkin aku bisa mengurus bayi itu?
Satu lagi aku minta sama kamu, Surti.
Jangan pernah bilang ke siapa pun kalau aku bapaknya.
Termasuk dia sendiri.
Jangan sampai tahu.
Bilang kalau aku sudah mati.
kamu tuh yang
Enakan di sini.
Disuruh buang sampah bukan dikerjain.
Enggak, tadi udah.
Buang sampahnya, cepat.
Aduh, si Arman gerbangnya bukan ditutup. Ah.
Aku mendatangi kamu.
Arman gak boleh tahu kalau aku adalah bapaknya.
Bisa-bisa nanti akhirnya Prabu malah mengetahui semua perbuatanku.
Pa, ke mana lagi aku harus cari papa?

Thank you.

Ma.
Hei, mati.
perlahan sampai siap
Ya, saya memang cuma lulusan SMA sih, Pak. Cuma yang tadi saya bilang, saya ini pekerja.
Keras, Pak. Jadi saya yakin banget Bapak nggak akan nyesel kalau terima saya. Saya sudah.
Makasih banyak ya, Pak.
Mbak, saya benar-benar minta maaf, Mbak. Saya sama sekali nggak sengaja tadi, Mbak. Maaf? Lo mau
Gue gak mau tahu, lo mesti ganti semuanya.
Saya janji saya pasti ganti, Mbak.
Lo tau nggak harga laptop gue itu berapa?
Maaf Mbak, memang uang sebanyak itu saya sama sekali nggak punya.
Itu urusan lo ya, gue gak mau tahu.
Mbak, tolong jangan itu, Mbak. Itu satu-satunya peninggalan ayah saya, Mbak.
Jadi barang ini berharga buat lo.
Mbak, saya mohon jangan kalung itu, Mbak.
Eh, lo tuh harusnya bersyukur ya.
Gue cuma ngambil kalung murahan ini sebagai jaminannya.
Sekarang gue kasih lo waktu 1 minggu untuk ganti semuanya.
Kalau sampai lo nggak bisa ganti semua ini, kalung murahan ini juga nggak akan bisa balik ke
Itu peninggalan ayah saya.
Kenapa ada aja cobaan yang datang hari ini?
Aku nggak boleh ngeluh kayak gini.
Allah kasih cobaan itu justru karena Allah masih sayang sama aku.
Kalung itu sangat berharga sekali untuk ayah.
Ayah mau kamu jaga baik-baik kalung itu.
Aku nggak tahu gimana caranya.
Tapi aku harus bisa dapetin kalung itu lagi.
Karena kalung itu dari ayah.

Aku

Aku

aku nggak tahu gimana caranya
aku nggak tahu gimana caranya
aku nggak tahu gimana caranya
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.